Sebab buat bisnes sama ada di Malaysia atau di Indonesia lebih kurang sama. Sebab
Meski hingga kini masyarakat lebih sering menyebutnya dengan Mbah Wali Cibiuk.
Maka nanti akan muncul amicus curiae.
Padahal dia seorang public figure yang punya dampak kalau dia berbicara itu tidak bagus.
Tapi kalau menangnya dengan fair play, nggak gondok dong.
Itu selebrasinya juga gue suka banget tuh.
Dengan isu-isu tentang tenaga kerja asing.
Setelah itu tidak hanya dari atas ke bawah.
Adapun langkah-langkah yang dilakukan oleh Balai Besar KSDA NTT yaitu yang pertama melakukan patroli.